Aduh, Mama ada-ada aja sih.
Biar aku aja yang bayar ya.
Sekali-sekali aku traktir kalian ya.
Mumpung aku lagi di Jakarta.
Gak apa-apa. Makasih ya.
Kalau udah selesai, saya sama Andin pulang ya.
Minta menu.

Ngapain dia chat aku?
Jangan cerita ke Andin kalau saya kakaknya Roy.
Mas, aku pesen ini aja ya, kamu mau kan? Ya, terserah kamu aja.

Mbak.
Ada tambahan lainnya?
Karena Mas Al tiba-tiba datang.
Aku jadi nggak bisa nanya banyak kan sama Michelle.

Gue harus alin pembicaraan.
Gimana tadi kamu tesnya?
Alhamdulillah aku mas berjalan dengan lancar.
Terima kasih ya kamu udah ngasih aku hadiah laptop.
Jadi presentasinya makin bagus deh.
Doain aja, semoga diterima jadi dosen di sana.

Kamu ikutan tes jadi dosen?
Pelita Nusa. Dulu.
Aku hampir jadi dosen junior di sana.
Tapi karena ada satu hal.

Gak sembarang orang bisa jadi dosen.

Kamu tuh beruntung banget lo punya istri kayak Andin.

Udah cantik, baik, sabar, pinter lagi.

ya mudah mudahan andin bisa keterima ya
Soalnya.
Jadi dosen adalah keinginan terbesar Andin.
seandainya kamu tau mas
Seandainya kamu tahu, Mas.
Kalau keinginan terbesar aku saat ini.
Adalah dicintai dengan tulus sama kamu.

Din, semoga kamu bisa lulus tesnya.

Panggil aku Michi aja ya.
Biar lebih akrab.
Tanpa sepengetahuannya Elsa.
Karena aku benar-benar gak tenang kalau sebelum mencari tahu ada apa sebenarnya.
Nino, dari tadi Mama liatin kamu.
Kayaknya kamu tuh gak konsen nyetir.
Kamu ada masalah di kantor?
Ada masalah lagi sama Elsa?
Nggak ada apa-apa, Pa.
Maaf tadi cuma agak ngeblank aja.
Yaudah kita jalan lagi ya.
Ojek di sebelah mana ya?
Apa di sebelah sana?
Saya lagi buru-buru nih.
Ke sana aja deh.
Ibu gak apa-apa?
Ndak apa-apa.
Ibu lagi cari siapa?
Saya cari Mbak Kim.
Kamu lihat nggak?
Saya nggak tahu yang namanya Kimberly.
Saya juga nggak tahu yang mana orangnya.
Punya pacar namanya Kimberly.
Kalau gitu saya permisi masuk ya, Bu.
Makasih ya, Mbak.
Mbak Kim kok cepet banget sih perginya?

Biar aku aja yang bayar ya.
Sekali-sekali aku traktir kalian ya.
Mumpung aku lagi di Jakarta.
Kalau udah selesai.
Kamu apaan sih, Mas?
Baru selesai makan.
Aku sih udah gak kaget sama sekali.
Ya, kalau kalian mau pulang sekarang.
Kalian duluan aja.
Beneran gak apa-apa.
yaudah kalau gitu

thank you ya sam
Pasti.
terima kasih ya
Kenapa Al rahasiain soal Roy ke Andin ya?
Udah sampai rumah kita.
Bu Bos udah pulang.
Udah kelar beres-beresnya?
Yaudah, ganti baju makan siang ya.
Aku baik-baik aja kok, Tante.
Mama kamu, Indira?
Mama juga kondisinya lebih membaik.
Tadi aku baru aja ketemu Andin sama Al, Tante.
Ketemu sama Andin dan Al.
Kamu deket sekarang sama mereka?
Tante seneng dengernya.
Semoga hubungan kalian seperti itu terus ya.
Aku senang banget bisa ketemu sama Andin dan lebih deket lagi, Tante.
Tapi agak aneh sih, Tante.
Al itu kayak gak mau ngebahas Roy di depan Andin.
Aku juga gak ngerti kenapa ya.
Tante tahu nggak kenapa?
Sebenarnya tante nggak mau bilang.
Tapi kayaknya tante mesti bicara sama kamu deh.
Supaya kamu bisa bantu tante untuk bicara ke Al.
Apa itu, Tante?
Tante akan kasih tahu kamu kenapa Al merahasiakan Roy dari Andin.